Di tanah yang makmur, mereka berpengharapan.
Senyuman bahagia itu membawaku mendekap asa mereka.
Mereka terus bermimpi untuk terbang tinggi.
Karena pendidikan adalah hak semua anak negeri tanpa terkecuali.
Tanpa pendidikan, mereka tidak akan pernah dapat menghadapi tantangan.
Aku tak bisa membawa mereka ke dunia yang luas.
Maka aku bawakan dunia yang luas itu ke hadapan mereka.
Dan alam adalah laboratorium belajar terlengkap.
Mimpi mereka, semangat mereka adalah cerminan anak bangsa sebagai penentu jalannya sejarah.
Mereka siap berlari, bangun negeri.
Tahun pengabdian untuk pendidikan.